Dan untuk mengetahui seperti apa sih sebenarnya suasana Ramadan di kota angin di negara bagian Illinois, Amerika Serikat, telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom WNI yang sedang berada di kota Chicago, Miftah Sabri.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Miftah.
Wah, lagi di luar rumah nih, lagi olahraga nampaknya ya, Mas.
Di park ya.
Ini enak banget nih kayaknya Mas Miftah bisa keluar menghirup udara segar di taman ya.
Iya, ini di depan rumah, jadi mulai spring, jadi bunga-bunga mulai bermekaran.
Sebenarnya. Tapi demikian.
paling dikit sebenarnya
Di CNN. Oke.
Terima kasih loh demi gambar yang indah untuk kita ya.
Tapi kita bicara soal ibadah puasa nih.
Kayaknya Mas Miftah.
Udah mulai ya puasanya karena udah matahari udah terbit tuh di sana.
Selama 14 hari ini pengalaman berpuasa di sana seperti apa, Mas?
Karena kita ketahui sudah ada beberapa pelonggaran juga yang dilakukan.
Udah mulai datang ke masjid, melaksanakan ibadah di masjid atau gimana?
Alhamdulillah ini berbeda dengan tahun lalu.
Kalau tahun lalu memang totally kita tidak bisa melakukan aktivitas berkumpul-kumpul.
Tapi untuk tahun ini mungkin mulai November tahun kemarin ya sebenarnya sudah dibolehkan melakukan kegiatan.

Masjid, sinagog, gereja, dan sebagainya.
Tapi dengan protokol yang ketat.
Misalnya saya di utara Chicago tadi bagaimana disebutkan narator di Morton.
Kebetulan glitch tetangga, saya disc jockey.
Juga sama, kita sudah bisa melakukan aktivitas peribadatan.
Tapi memang itu.
Tapi memang protokol ya.
Artinya ada batasan tertentu yang bisa kita penuhkan masjidnya.
Kebetulan di sini almost saya di Skokie ini adalah village Yahudi.
Jadi kita 60% Yahudi. Kemudian.
Tapi ya masjid dan sinagog ya dekat juga.
Dan gereja yang dekat juga karena.
Dan kita bergelombang gitu, Mas.
Jumatan misalnya yang biasanya sekali dibikin 4 kali.
Gitu ya. Tapi yang biasanya.
Jadi.
Seperti itu. Kemudian juga untuk tarawih sudah dimulai juga.
Biasanya hanya di dalam masjid.
Tapi ini sampai ke kantornya dipakai juga.
Kemudian kelas-kelas yang dipakai untuk madrasah anak-anak juga.
Dipakai untuk ruang beribadah.
Jadi dengan jarak-jarak yang juga diberi jarak.
Kira seperti itu, Mas.
Ada kapasitas dan juga jarak. Kapasitasnya sendiri ini dari sebuah tempat ibadah ataupun masjid yang diizinkan.
Berapa persen, Mas?
Istilahnya tuh gimana ya?
Karena dibuat gelombang itu.
Jadi jaraknya tuh kira-kira dua kaki gitu, dua.
Penuh aja masjidnya.
Kita penuh.
Tapi ya pelonggarannya mungkin kira-kira 40% kali ya.
Jadi 30% ya terisi dari jumlah normal.
Ini berarti beruntung juga ya, Mas Miftah.
Ada di kota dan juga di negara yang bisa melaksanakan ibadah.
Masjid di bulan Ramadan.
Lalu gimana sih?
Alhamdulillah mulai tahun ini berbeda dengan tahun lalu.
Mungkin juga karena stabilitas daripada angka yang menderita COVID itu mulai terkendali ya.
Kebetulan di sini sangat update ya.
Setiap hari kita dapat push gitu.
Jadi rata-rata kita harus bisa tahu bahwa di negara bagian kita ini sekarang statusnya seperti apa sih.
Nah, almost di Illinois itu sangat terkendali.
Sehingga aktivitas itu tidak bisa dilakukan ya.
Jadi itu setara lah ya.
Kira-kira misalnya beribadah.
Di masjid, gereja, sinagog.
Dan juga dine in.
Kita sudah bisa makan di dalam restoran.
Biasa itu nggak bisa kalau di akhir tahun lalu.
Yang ketiga juga beriring dengan angka vaksinasi, Mbak.
Kebetulan alhamdulillah per 2 minggu lalu itu almost seluruh adult di atas 16 tahun sudah bisa melakukan vaksinasi.
Nah, jadi kira-kira itu juga mungkin mempengaruhi ya strategi daripada.
Pemerintah negara bagian Illinois.
Di Windy City ini.
Mulai berangin ini.
Untuk mengorganisir kegiatan-kegiatan yang mengumpulkan ada kerumunan-kerumunan.
Di mana peribadatan termasuk itu.
Walaupun kegiatan buka bersama komunitas.
Kita masih belum lakukan.
Sesama muslim di sini.
Baik yang sama Indonesia.
Ataupun kita dari Asia.
Itu ya istilahnya pengajiannya masih zoom zoom juga sih.
Mas Miftah sendiri udah divaksin belum?
Saya second shot nanti hari Rabu.
Oh, dapatnya Moderna.
Nah, Mas Miftah,
Apa sih yang dilakukan oleh para umat Muslim di situ?
Untuk mengisi waktu.
Kita kebetulan di apa namanya.
Ini persaudaraan muslimnya cukup kuat.
Walaupun kalau di komunitas itu kan biasanya ada masjid-masjid komunitas ya.
Kita belum punya tuh masjid Indonesia.
Kita di sini itu bergabung dengan masjid saudara-saudara kita dari Asia Selatan ya.
Umumnya dari Pakistan, dari apa namanya, dari India.
Tapi kalau di South part of Chicago itu ada Black Muslim American yang sekitar kampus ini.
Chicago itu adalah musim cukup besar.
terulihnya itu dua puluh tiga rekan

tapi nggak ada telsiah
Mungkin katakan. Jadi dua dua dua.
Nanti nggak ada tausiah. Jadi habis Isya, MC bentar, udah langsung tarawih. Nggak ada ceramah-ceramah.
Kayaknya ngerti banget nih menjalankan bulan Ramadan di sana.
Tapi udah berapa lama sih Mas di sana di Illinois sendiri menetap?
Saya sebenarnya baru ya, Mas.
Rimba ini masih panas di sini.
Jadi ya membandingkannya sama tahun lalu pandemi.
Karena kan sekarang udah mulai bisa melakukan peribadatan gara-gara dengan protokol juga nggak bersalah. Oke, Mas.
gak ada dengan kompetensi biasa

Bedanya ada satu lagi.
Apa tuh?
Yang mungkin ke anak-anak kali ya.
Karena ini tahun kedua anak-anak saya di sini, sekolah di sini.
pertama tahun seribu dua ratus lima puluh enam
Karena normal aja kan.
Mereka mungkin little bit struggle karena 15 jam berpuasanya.
Jadi kira-kira sahurnya jam 4 lewat 10.
kebukanya kira kira jam tujuh empat puluh lima
jadi agak lama
45.
PM. Jadi agak lama.
Mungkin itu aja. Tapi gara-gara.
Suhunya agak enak. Alhamdulillah sih sejauh ini meskipun anak yang nomor 2 umur 7 masih penuh sih puasanya.
Kebayang ya, seger semuanya.
Suasana di sana, cuaca di situ.
Backgroundnya Mas Miftah.
Nah, Mas Miftah, apa sih yang dikangenin dari puasa di Indonesia?
Oh, yang dikangenin banyak ya.
Suasananya tentu berbeda di sini.
Karena di sini kan bukan Muslim country ya. Kita di sini.

ya kalau setengah pengalaman saya di sini dengan kaum kaum pasien di sini
Walaupun satu dua misalnya dalam keseharian kita bilang kita nggak makan, kita puasa.
Nah, karena ini juga banyak juga yang sekuler.
Mereka juga santai.
Oh, kamu fasting.
kalau di religious person ya
kalau di kelas kan di sini
Kalau dilihat di
gak pernah ke puasa
gak kira tapi ya kita menikmati lah perbedaan di sini
dan yang kita rindukan tentu suwacana di indonesia

Kita menikmati lah.
Perbedaan di sini dan yang kita rindukan tentu di suasana di Indonesia karena kita bisa tarawih bareng-bareng dan yang terutama takjil-takjil sih ya. Menu berbuka yang kita rindukan ya itulah nggak ada gorengan.
Ngabuburit nyari takjil tuh kayaknya udah jadi salah satu ciri khas masyarakat Indonesia.
Ini kan udah masuk.
Ya, kira-kira seperti itu.
Tengah hampir pertengahan bulan Ramadan ya.
Ini udah ada acara, udah ada rencana belum sama teman-teman baik WNI ataupun komunitas Muslim di sana?
Karena kan relaksasi aturan prokes ataupun lockdown sudah dilakukan begitu.
Ada rencana untuk kumpul-kumpul, bersilaturahmi atau acara buka puasa bersama?
Jadi kita kebetulan ada ya sama lah ya grup-grup pengajian gitu ya. Grup pengajian udah ngeplan, tapi memang.
grup kerajian udah nge ten tapi memang suasananya kita gak seperti sebelumnya sih
kita masih batasi juga jumlahnya
walaupun kita berkumpul gak lebih dari sepuluh orang
Nggak bisa segrande sebelumnya.
Biasanya kalau pengajian kan kita berkumpul ya di Konsulat Jenderal Republik Indonesia di sini.
Kemudian kemarin juga kegiatan keagamaan juga entity apa namanya KJRI di sini juga memilih.
Dengan mekanisme.
kemudian kewakilan gitu mbak
Jadi ada perwakilan yang udah senior di sini, ada perwakilan misalnya apa namanya mahasiswa.
Belum bisa semuanya.
Kira-kira seperti itu sih ya.
Nah, ini kalau misalnya di Amerika Serikat ini kan seperti yang Mas Miftah tadi jelaskan bahwa umat Muslim ini kan sebagai minoritas gitu kan.
Ada nggak sih kendala untuk mencari makanan halal di sana, Mas?
tapi gak tau
City banget dan so many imigran di sini, so many Asian store. Jadi
Kesusahan sih ya menemukan apa namanya menu apa bumbu-bumbu kali ya.
Yang susah itu palingan AB kali yang susah.
Karena kita harus cari dari tanah ke cabai rawit.
Lebihnya kita bisa menemukan di toko Asia di sini.
Di beberapa toko Asia besar itu udah adalah sudut-sudut Indonesia.
Jadi kalau saya diskusi dengan senior yang sudah lama di sini yang sudah 30 tahun.
Dia bilang, kamu bersyukur merantau ke Amerikanya sekarang.
beda zaman saya dua puluh tiga puluh tahun yang lalu
Dunia udah makin terkonek sekarang katanya gitu. Oke.
Kalau cabai di Indonesia lagi mahal, di sana ikutan mahal.
Kan nggak gitu.
Kalau kata orang itu begini.
Nggak akan pernah sampai cabai Indonesia ke sini.
Karena untuk Indonesia aja kurang katanya. Oh gitu. Jadi udah.
Ada apa namanya warga-warga yang nanam cabai sendiri kali ya di sana ya.
Punya kebun sendiri.
Ini Mas Miftah, ini.
Nggak tumbuh juga.
karena kalau ada kecil kecilan
Punya.
Susah karena kan 4 musim, begitu udah dingin ya udah mati semua.
Nih Mas Miftah, mumpung lagi sahur nih.
Mau titip-titip salam nggak sih buat keluarga yang ada di sini atau teman-teman yang lagi nonton?
Mungkin apa yang ingin disampaikan kepada teman, kerabat, keluarga?
Ya, pokoknya titip salam semuanya dengan teman-teman di Indonesia.
Yang di Jakarta, yang di Depok, saya tinggal di Jagakarsa.
Juga yang di kampung saya di Sumatera Barat, yang di Riau.
Saudara semuanya deh.
Mudah-mudahan kita bisa melewati puasa ini.
Meskipun pandemi dan mudah-mudahan juga pandemi segera berakhir.
Sehingga kita bisa berkumpul dengan keadaan normal.
Dengan saudara-saudara kita. Salam sehat semuanya.
Ini semoga ya memang pandemi ini cepat berakhir.
Jadi kita bisa traveling.
Mas Miftah juga bisa ke Indonesia.
Untuk berkumpul bersama sanak keluarganya.
Ini terima kasih loh Mas Miftah sudah bergabung ngobrol bersama kami di CNN Indonesia.
Ya, saya juga ini mengobat kerinduan juga.
Dengan live ini kan saudara di Indonesia juga nonton.
Jadi oh aman nanti.
Terima kasih.
Tausiah.

Tausiahnya kemarin Pak Inamal Yusri Yusro.
Bersama kesusahan ada kemudahan, bersama pandemi pasti ada kemudahan. Amin.
Betul sekali, pasti ada.
Hikmah.
pasti ada hikmah
Terima kasih Mas Miftah Sabri, warga negara Indonesia di Illinois, Chicago, Amerika Serikat.
sudah bergabung bersama kami